DKI Jakarta kembali menerapkan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB ketat mulai Senin 11 Januari hingga 25 Januari 2021.
Hal ini tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 3 Tahun 2020.
Pesan antar diperbolehkan hingga 24 jam atau sesuai jam operasional.
Salah satu pemilik rumah makan di Jakarta, Siti Arianti, menilai pembatasan ini akan mempengaruhi pendapatan.
Terlebih dengan berkurangnya karyawan yang bekerja di kantor yang selama ini menjadi target penjualan.
Meski demikian, ia memahami pembatasan ini dalam rangka menekan laju penyebaran.
Kita sebagai pengusaha dalam situasi seperti ini, bagaimana kita tetap harus bisa bertahan hidup, harus kreatif.
Jadi kita menawarkan ini kepada kantor-kantor, bisa order by phone, online, atau WhatsApp ke kami.
Kami yang nganter gitu.
Meskipun teknik pengantarannya pun itu protokol itu kita ikutin.
Sementara itu, Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia Jakarta menilai
Pembatasan ini memberikan kerugian besar kepada pengusaha dan berpotensi kembali terjadinya PHK.
Baik pusat perbelanjaan maupun para tenan mengalami pasang surut sejak April tahun lalu.
Ketua APPBI Jakarta Ellen Hidayat menilai.
Mal sudah menerapkan protokol kesehatan yang ditunjang dengan berbagai peralatan.
Jadi menurut kami.
Posisi pusat belanja itu masih aman.
Nah, yang memang diizinkan sampai jam 7.
Tetapi malnya tutup.
Nah, yang ini delivery diizinkan.
Bagaimana kami bisa mengizinkan tenant untuk delivery?
Kalau malnya disuruh matikan lampu, harus tutup.
Ini yang menjadi juga dilematis buat kami.
Pembatasan di Jakarta ini.
Sebagai tindak lanjut keputusan pemerintah pusat yang memberlakukan pengetatan aktivitas.
Atau pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Atau PPKM di Pulau Jawa dan Bali.
Pembatasan ini untuk menekan laju penularan COVID-19.
Pada 10 Januari 2020.
Penambahan pasien positif menembus angka 10.000 lebih.
Nesya Megawati, Fadli Julian, Jakarta.